Seorang bandar narkoba internasional tewas ditembak karena melawan petugas di Batu Aji, Batam.
Saat digeledah, ia sempat melukai seorang polisi.
Polisi Barelang, Batam menembak mati bandar narkoba internasional bernama Sawaludin.
Bandar narkoba asal Aceh ini ditembak setelah ia menyerang polisi saat tengah digeledah.
Dari penggeledahan tersebut, polisi menyita sekitar 300 gram narkoba jenis sabu.
Penangkapan terhadap Sawaludin dilakukan berdasarkan pengembangan dari kasus tertangkapnya kaki tangan Sawaludin yang bernama Marto.
Sawaludin sudah lama menjadi target operasi polisi.
Bandar besar narkoba di Batam ini merupakan bagian dari jaringan narkoba internasional.
Barelang melakukan penangkapan kepada satu tersangka.
Sini dengan inisial SD. SD. Dengan inisial SD. Ya.
Di daerah Batuaji, sana, pada saat dilakukan penangkapan, terus kita melakukan pengembangan.
Saat dilakukan pengembangan, tersangka ini melakukan perlawanan sehingga kita melakukan upaya paksa.